Inilah Quenesa Zahira dan Queneta Zaina.
Bayi kembar siam yang dilahirkan secara sesar di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung pada 1 Juli 2021 lalu.
Anak kedua dan ketiga pasangan Abdul Muslih dan Evi Susanti ini dibawa pulang sebelum melalui proses pemisahan karena ketiadaan biaya.
Warga perumahan Permata Indah, Desa Bojong Raharja, Cikembar, Sukabumi ini mengaku membutuhkan biaya hingga 1,6 miliar rupiah untuk operasi pemisahan.
Beruntung, bayi kembar siam ini masih mendapatkan pengawasan seorang dokter anak dari Rumah Sakit Hasan Sadikin yang juga berdinas di RSUD Sekarwangi.
Kasihan juga bayinya.
Kalau misalkan, ya mungkin kalau misalkan dananya terkumpul lebih cepat, mungkin bisa lebih cepat juga, lebih baik.
Itu dokter itu kemarin memutuskan antara 6 sampai 9 bulan.
Ya, kalau memang udah terkumpul dananya.
Muslih yang bekerja sebagai buruh di perusahaan ekspedisi ini hanya bisa berharap dapat segera mengumpulkan uang untuk biaya operasi.
Mereka pun meminta uluran tangan dari donatur dan pemerintah daerah setempat.
Warga Dusun Ciguling, Kelurahan Pasanggerahan Baru, Sumedang, Jawa Barat, Senin petang.
Dikagetkan dengan penemuan sesosok bayi di dalam kaleng.
Jasad bayi tersebut ditemukan di pembuangan sampah di tepi Jalan Raya Bandung Cirebon.
Saat dilakukan pemeriksaan di Puskesmas Sumedang Selatan,
Tubuh bayi perempuan dengan berat 1000 gram dan panjang 36 cm.

27. Usia bayinya sekitar 28, 27, 28 minggu. Saat diperiksa sudah terdapat lebam mayat ya.
Jenis kelaminnya perempuan bayinya.
Pihak kepolisian kini tengah melakukan pemeriksaan.
Dan pengumpulan data terkait penemuan mayat ini.
Melakukan penyelidikan terhadap pelaku.
Dugaan dibuang, kemudian untuk kekerasan tidak ditemukan.
Petugas Puskesmas Sumedang Selatan telah melakukan pemakaman terhadap bayi malang tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.